Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia, Dito Ariotedjo.
Mas Menteri, Anda masih bergabung?
Oke, Mas Menteri, perolehan medali emas di Memang.
Perolehan medali emas di SEA Games 2023 melampaui target Presiden Jokowi. Apakah kemudian sudah ada komunikasi?
Anda sudah lapor ke presiden, responnya presiden seperti apa, Mas Menteri?
Presiden sangat bahagia sekali karena ini melampaui dari target 9.
Namun masih berharap bisa naik peringkat.
Ini perjuangan berat juga.
Tapi yang pasti perolehan medali emas membuat Bapak Presiden bahagia.
Kami tidak bisa begitu mendengar ya apa yang Anda sampaikan ya. Jadi Anda sudah komunikasi belum dengan Presiden?
Iya nih, Indonesia baru dapat emas.
Oke, jadi tambahannya.
Ya, nanti kita.
Update, kita juga ada update-nya Mas Menteri. Kita sekarang lagi live dulu. Jadi bagaimana, apakah Anda sudah komunikasi dengan Presiden?
Oke, sudah melaporkan dan kemudian apa respon dari Presiden?
Presiden sangat bahagia atas perolehan medali yang jauh melampaui target dan melampaui dari jumlah yang tahun lalu di Hanoi dapatkan. Presiden sangat bahagia.
Oke, meskipun melampaui target, tapi kan Presiden berharap bahwa finishnya Indonesia nanti di peringkat kedua ataupun pertama, bukan di peringkat ketiga.
Seperti di SEA Games.
Begitu. Ini bagaimana kemudian untuk peringkatnya?
Jadi memang kalau untuk peringkat ini ada dua faktor kan. Jadi faktor perolehan medali dan juga peringkat. Jadi yang penting saat ini kita sudah mendapatkan kenaikan signifikan dari perolehan medali emas.
Oke, tapi finishnya nanti tetap di posisi nomor 3 ya?
Kayaknya minimal tiga bertahan di atas tuan rumah yang penting.

Tidak mungkin berada.
Di posisi kedua ataupun pertama ya, meskipun perolehannya Anda targetkan ada di 86 ataupun 87.
Nampaknya susah karena jaraknya terlalu jauh.
Oke, jaraknya terlalu jauh. Anda mengusulkan ada bonus tambahan untuk para atlet, sudah disetujui ataupun disampaikan ke Presiden?
Itu kita menunggu hasil akhir dari perolehan kita.
Dan jika sudah perolehan akhir didapatkan, insya Allah saya akan.
Memohon ke Bapak Presiden. Jadi ini sifatnya masih dinamis.
Semoga suasananya mendukung dan Bapak Presiden juga mendukung.
Berapa besaran bonus yang ingin Anda ajukan nanti ke Presiden?
Wah, kita yang penting itu tergantung Bapak Presiden. Jadi kita tidak bisa mematok berapa besarnya.
Tapi kan pasti Anda punya perkiraan, kira-kira berapa bonus yang pantas diberikan kepada atlet SEA Games kita.
Yang sudah berjuang mati-matian melampaui targetnya.
Pak Presiden. Masa nggak ada hitungannya?
Yang penting naik, yang penting naik, yang penting kita usahakan naik dulu. Semoga ini bisa dikabulkan juga.
Oke, ini kan jumlah kontingen Indonesia lebih sedikit ya dibandingkan dengan kontingen negara-negara lain.
Dan dibandingkan dengan SEA Games yang sebelumnya, kenapa dengan kontingen yang lebih sedikit justru prestasinya lebih maksimal?
Lebih bisa melampaui target, Mas Menteri.
ya mungkin dikarenakan untuk si games tahun ini
Ya, mungkin dikarenakan untuk SEA Games tahun ini.
Kita sudah menggunakan benar-benar yang namanya statistik dan data serta tim review yang melibatkan dari Kemenpora.
Dari pakar akademisi, dari KONI dan KOI.
Jadi kita benar-benar menghitung betul potensi kita dan juga melihat dari berbagai variabel.
Dan alhamdulillah memang statistik kita dan data yang disajikan ternyata memang sangat-sangat membanggakan.
Jadi ini suatu sistem dan skema yang
Kita tingkatkan dan kita lanjutkan kembali di masa depannya.
Oke, nanti malam adalah pertandingan final sepak bola ya, Indonesia versus Thailand.
Bagaimana kemudian Mas Menteri melihat persiapan dari Timnas Garuda Muda menghadapi Thailand yang merupakan tim sepak bola terkuat di Asia Tenggara?
Kalau dari persiapan, kita lihat dari segi atlet dan ofisial dan pelatih, ini sangat optimis.
Dan kita juga bisa lihat juga dari bahan-bahan atlet yang mengikutinya ini merupakan jebolan program-program atlet unggulan sejak 2017.
Jadi saya rasa ini potensi menang dan insya Allah auranya aura juara ya Indonesia.
Tapi ini yang namanya game pertandingan pasti banyak variabel yang menentukan.
Semoga ini kita diberikan keberkahan dan kelancaran.
Oke, kalau dilihat performa ya dari timnas Garuda Muda, evaluasinya yang bisa membuat
Performa nanti malam akan lebih baik ini apa menurut Mas Menteri?
Ya, evaluasinya kemarin kita sudah evaluasi, intinya tetap tenang dan fokus.
Karena harusnya secara perkembangan tinggal sisa mental pemain-pemain kita aja, kalau konsisten bisa menang.
Oke, jadi ini adalah persoalan mental ya nanti malam pada saat pertandingan laga final antara Indonesia versus Thailand.
karena seluruh persiapan teknis teknis teknis teknis juga harus menang
betul betul karena seluruh persiapan teknis teknis juga harus menang
Sudah disiapkan secara matang.
Terakhir, Mas Menteri, secara keseluruhan dari penyelenggaraan SEA Games 2023 di Kamboja, apa saja yang menjadi catatan evaluasi dari Kemenpora?
Ya, dengan evaluasinya mungkin nanti setelah selesainya perhelatan akan kita evaluasi secara kontingen dan.
Penyelenggaraan serta hospitality.
tapi kalau untuk penyelenggaraan ya indonesia walaupun menghadapi pandemi

Lapangan yang banyak ketidakadilan.
Tapi dengan semangat atlet dan juga official, ternyata kita masih bisa berprestasi dan berjuang.
Karena di sini Kamboja kita bisa katakan sedikit terlalu parah ini.
Tapi ya alhamdulillah kita diberikan kekuatan.
Oke, jadi persoalan ketidakadilan ya, fair play-nya itu yang menjadi evaluasi ataupun catatan penting ya.
Dari Kemenpora pada saat penyelenggaraan SEA Games.
oke jadi persoalan ketidakadilan ya fair play nya itu yang menjadi evaluasi ataupun catatan penting ya

Atlet atlet kita masih bisa mendapatkan ataupun melampaui target yang diberikan oleh Presiden Jokowi, begitu ya?
Nanti mungkin evaluasi resminya setelah penyelenggaraan SEA Games selesai.
Terima kasih sekali Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Aryo Bimo Nandito Aryo Tejo.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom hari ini. Semoga medali emas kita terus bertambah.